sampai hari ini

Saya tidak ingin ada perceraian, Yang Mulia. Andin cabut gugatan. Yes!
Bulan pernikahan kami sampai hari ini. Jadi kali
Ini gue akan.
Berjuang lagi. Itu pasti Ricky. Tunggu. Kenapa? Saya ke sini.
Ada hubungannya sama.
Jesse. Ini penting soal Jessica. Jesse? Jesse kenapa Jesse? Jesse sakit.
Dan sekarang koma.
Di rumah sakit.
Jakarta. Dia butuh kamu.
Dia bisa sembuh.
Gimana kalau saya benar?
Dia benar-benar butuh kamu.
Sarah bisa dipercaya apa enggak ya?
gimana bu tietra
Tante Sarah, Elsa bakal ketangkep.
dia scene ini juga serius
Gue ada urusan sama Elsa.
Bukan sama lo.
Ada urusan apa sama dia?
Kita ngobrol di kontrakan gue aja yuk.
Gue gak bisa ninggalin Keisha.
Dia bilang kalau Jessica koma sekarang.
Supaya dia.
Siapa tahu dia bohong.
Siapa tahu ini jebakan buat lo.
Kalau misalnya lu dibawa ke kantor polisi gimana?
Lo gak tahu kan?
Gak ada, Kang.
Kalau lo ngerasa semua omongan lo benar.
Kalau Jessica koma.
Gue akan kasih buktinya. Suster, ini barusan udah.
Aja. 10 menit, oke. Ya udah nggak apa-apa. Oke. Neng, yuk ke dalam. Jess, ini Papa balik lagi sama Neneng.
Katanya dia mau bicara sama kamu.
Neneng kasih tahu ya.
Neneng itu mau ada konser di istana presiden.
Ini tuh konsernya Neneng yang spektakuler banget.
Tapi Neneng maunya di make upin sama Jessy.
Soalnya Neneng udah terjesi-jesi sama makeupnya Jessy.
Jessy bangun dong.
Kalau Jessy nggak bangun, ntar siapa yang make upin Neneng?
Jangan diem aja dong.
Gerakin tangannya kek.
Masa diem aja sih, Jess?
Ntar abis Neneng konser, kita ke rumah Jessy ya.
Kan Jessy janji mau ajak Neneng ke rumah.
Mau berenang di kolam renangnya Jessy.
Yang sama kayak kolam renang Neneng di Mesir.
Saya minta videoin Jesse ya.
Untuk bukti ke Elsa kalau Jesse benar-benar koma.
Buat apa ya?
Apa dia sudah ketemu Elsa?
Demi Jesse saya harus videoin aja deh.
Masa Jessy tidur mulu dari kemarin?
Neneng gak tidur dari kemarin.
Mikirin mau ke Jakarta, mau ketemu sama Jesse.
Jangan lama-lama tidurnya.
Ini Jessica.
Masih gak percaya sama.
Kursi.
Ini ada Neneng di sini, Rick.
Ya ampun Jessica.
Kasian banget, Rick.
Rick, gue mau bantu Jessy sembuh.
Lo yakin, Sa?
Ya, gue yakin banget.
Jessy tuh baik banget selama gue di Harapan Kasih.
Dia itu sahabat gue, Rick.
Dan sekarang dia butuh gue.
Gue harus bantu dia.
Kalau Elsa ke sana dia nggak bakal ketangkap.
Gue akan pastikan itu.
Ya udah.
ya udah sam
Lo boleh pergi.
Biar Keisha gue yang jaga.
Makasih ya, Rik.
Denger gue ya.
Kalau seandainya Elsa ketangkap.
Eh, Pak Bos, Pak Bos udah balik lagi?
Ya udah mau pulang.
Ya, dikit lagi.
Aku senang ketemu teman-teman aku.
Oh ya, apa?
Kita jadi ke jalan-jalan.
Yuk, kita langsung jalan-jalan yuk.
Kita jemput mama dulu di tempat yang.
Senang banget rasanya lihat Pak Bos perhatian benar sama Rena dan Andin hari ini.
Ya, gue ditinggal.
Ingat ya, Sa.
Jangan pernah buka masker lo sama kapucong lo.
Dan kalau misalnya lo pengen buka kacamata, buka depan Jessica.
Handphone cadangan gue.
Gue udah masukin nomor gue di situ.
jadi kalau misalnya ada apa apa telfon gue aja ya
Makasih banyak ya, Rick.
Mama pergi sebentar ya.
Greg, gue pergi ya.
Gue tadi udah pompa asi gue.
Gue udah masukin ke kulkas.
Jadi kalau misalkan Keisha haus.
Lo tinggal ambil wadahnya, rendam wadahnya di air panas.
Terus lo tinggal masukin dotnya, abis itu kasih Keisha ya.
Itu cukup diminum sama Keisha 3 sampai 4 kali.
Sampai gue pulang ke sini.
Popoknya Keisha basah nanti dibersihin.
Tenang aja ya.
Yaudah Rick, gue jalan dulu ya.
Oke, kita pergi sekarang.
Ini ada Pangga datang katanya mau.
Pak Angga, sebentar lagi Bu Rosa keluar. Pak Angga suruh tunggu di sini aja.
Terima kasih ya enggak ya udah mau nemenin saya ke makam.
Sama-sama, Tante.
Boim, Putra, kalian ikut kami ya, pakai mobil saya aja.
Makasih ya, Angga.
ya tante sama sama
Makasih ya, Pa.
Papa baik banget sama aku.
Papa lagi siapin hadiah ya buat aku.
Hadiah rahasia ya, Pa.
Iya, hadiah rahasia untuk kamu.
Akan tinggalin kamu sama mama. Papa kan sayang sama kamu.
Saya sungguh-sungguh minta maaf.
Mas Har telah mencelakai kamu.
I'm really, really sorry.
Saya sungguh tidak menyangka, Sofia.
Tante Rosa kenapa sampai seperti ini di makam mamanya Andin?
Kok kayaknya sedih banget.
Makan yang banyak ya, dihabisin ya.
Mirna juga nanti kamu makannya yang banyak ya.
Kalau kurang nambah.
Mas, ini aja udah banyak loh.
Terus kamu masih mau nambah lagi?
Enggak lah, sedikit lah punya kamu.
Kamu kan makan buat dua orang.
Ya terus kalau nggak habis gimana?
Kalau nggak habis tinggal dibungkus bawa pulang.
Udah, gak usah, gak usah.
Udah, biar sama saya. Sama papa ya.
Kamu makan sini dulu ya.
Udah, Mirna, kamu makan dulu aja ya.
Banyak banget tumpahnya lagi.
Mas Al kenapa ya kok aneh banget ya hari ini?
Kayak terlalu baik dia.
Gue juga ngerasa kayak gitu sih.
Ya, Pak Bos emang baik.
Cuman ya nggak kayak biasa biasanya.
Kayak berlebihan gitu ya gak sih?
Gue ngeliatnya juga berlebihan banget.
Gue jadi inget bokap gue dulu.
Bokap gue dulu tuh ya.
Pernah baik, pernah berlebihan banget sama nyokap gue.
Eh, gak tau ada maunya.
Sebelumnya saya minta maaf kalau saya lancang.
Cuman tadi pas di makam mamanya Andin.
Saya lihat kalau tante tuh kayak sedih sekali.
Kalau saya boleh tahu kenapa ya, Tante?
Ya, saya ngerti perasaan Tante.
Dan saya juga nggak ada maksud buat.
Paksa tante untuk cerita.
Cuman saya udah anggap tante seperti orang tua saya sendiri.
Dan kalau tante nganggap saya seperti anak tante.
Saya bakalan jadi pendengar yang baik untuk tante.
Masa ini berat sekali buat saya.
Ada sesuatu di masa lalu yang kamu gak tahu.
Gini, Tante.
Tante cerita sama saya.
Saya janji gak akan cerita ke siapa pun itu.
Saya akan tutup mulut.
Saya percaya sama kamu.
Yeah, this is very hard.
Sangat berat buat saya.
Gini deh, kita sekalian makan siang aja.
Tante mau makan di mana?
Kalau begitu sekarang kita langsung menuju ke sana, Tante, ya.
Thank you, Angga.
Dulu mamanya Andin itu kecelakaan karena Om Hartawan.
Tante sama Al juga baru mengetahui ini semua.
Setelah acara 7 bulanan Andin di villa kami di Cisauk.
al menemukan berangkas papanya
Al menemukan berangkas papanya.
Di dalam brankas itu banyak sekali berkas-berkas.
Termasuk sebuah agenda.
Di mana di agenda itu Mas Har menceritakan semuanya termasuk kejadian itu.

Tante benar-benar takut nggak?
Tante dan Al tuh seperti menggenggam.
Waktu.
Yang sewaktu-waktu bisa meledak.
tante takut sama tante
Kita takut sekali.
Saya.
Ya, kami memang berniat untuk berterus terang kepada Andin setelah acara ulang tahun Rena tanggal 27 nanti.
Tante takut Andin akan kecewa besar dan marah pada kami.
Setelah mengetahui yang sebenarnya.
Ya.
Saya ngerti, Tante.
Kebenaran itu memang kadang pahit.
Tapi itu jauh lebih baik.
Ya.
Daripada kebohongan.
saya sangat setuju dengan tante dengan al yang mau ngomong ke andin
Saya sangat setuju dengan Tante, dengan Al yang mau ngomong ke Andin.
Nanti kita tinggal tunggu aja tante bagaimana reaksi Andin.
Karena itu memang jauh lebih baik.
Ya.
Kenapa tante jadi ke-trigger lagi?
Kemarin karena tante sangat.
Takut dan khawatir Andin akan sangat.
Kecewa setelah mengetahui.
Dan tante takut.
Sekali hubungan Al dan Andin.
Erlangga Permadi, saya janji sama tante.
Saya akan maju paling depan, Tante.
Saya akan berusaha untuk yakinin Andin.
Kecelakaan yang dulu terjadi nggak mungkin disengaja.
Semua nggak sengaja, tapi Mas Har kabur.
Dia tidak bertanggung jawab.
Itu yang jadi inti permasalahannya.
Itu yang membuat tante takut.
Tante tahu Andin.
Berhati emas, dia sangat baik.
Dia sangat mencintai anak tante.
Tapi tante juga gak.
Tante takut dia sangat kecewa.
Untuk memberikan perhatian lebih kepada Andin.
Karena tante takut sekali setelah tanggal 27 nanti.
Hubungan mereka akan rusak.
Mereka akan grow apart.
Sekarang saya mau tanya.

Yang tante baca sih di agenda Om Har, ya Irfan ada di sana. Dia tahu masalah ini? I'm not sure, tante nggak tahu nggak. Kayaknya sih nggak tahu ya, karena kalau
Kalaupun misalnya Irfan tahu, pasti dari awal dia.
Sudah membenci kami. Ini dia.
Datang kepada kami baik-baik aja sih.
Makannya udah selesai, mau ke mana lagi?
Yaudah, Papa temenin Rena main layangan ya.
Mama ikut main juga.
Ya udah kalau gitu langsung aja kita jalan ya.
Gue harus tetap waspada.
Jangan sampai ada orang yang lihat gua dan Elsa.
Nah, ini toko layangannya tutup gimana dong?
Ya tutup, Mas.
Emang nggak ada tempat toko layangan yang lain?
Ya kalau di sekitar sini setahu saya satu-satunya cuma ini.
Ada lagi, tapi jauh banget.
Iya, Pa. Padahal aku mau main layangan.
Pak Bos, gimana kalau kita bikin sendiri aja layangannya?
Saya kan dulu kan pernah jualan layangan, Pak Bos.
Jadi bisa dong bikin sendiri.
Ya udah kalau gitu.
Tapi Pak Bos beli peralatannya dulu, Pak.
Udah cari bahan-bahannya ya.

Thank you. Ya, terima kasih ya.
Sekali lagi terima kasih ya, Angga ya.
Yaudah, hati-hati di jalan ya.
Sampaikan salam saya buat Michi dan Catherine.
Ya. Nanti saya sampaikan, Tante. Ya udah, oke.
Tante duluan ya.
Benar-benar ada sesuatu yang ganjel di pikiran gue setelah dengar Tante Rosa cerita.
Ini semua peralatan untuk buat layang-layangnya udah lengkap.
Kita buatnya di rumah ya.
Oh ya Al, ini gue udah.
Oh gitu, makasih banyak ya.
Lo ada waktu kapan?
Gue pengen ketemu terus kita ngobrol.
Tadi itu nyokap lo sempat cerita sesuatu ke gue.
Dan setelah gue denger semua itu, gue ngerasa ada sesuatu yang ganjal aja di pikiran gue.
Jadi gue pengen ketemu, gue pengen ngomong sama lo.
Ini sekarang kan gue lagi mau nemenin.
Kalau misalkan agak malam dikit gimana?
Kalau begitu ini gue juga jemput istri gue dulu ya.
Mau ajak ketemuan.
Ncus yang bikin.